Dari ribuan sudut kota Surabaya, terdapat satu sudut kota yang sangat unik.
Tepatnya di Jalan Bagong, Surabaya.
Di sudut Jalan Bagong ini kita bisa melihat tumpukan besi-besi dengan ukuran yang cukup besar.
Dan ini didapat tidak hanya dari bongkaran pabrik, tapi juga dari bongkaran kapal.
Dan bisnis ini digeluti sejak tahun 1950 serta turun-temurun hingga 5 generasi.
Percikan kembang api terpancar dari gesekan mesin las dan bongkahan besi.
Menjadi rutinitas yang kerap dilakoni oleh sekitar 20 keluarga di Jalan Bagong, Ngagel, Surabaya.
Tak perlu pengaman dan tanpa acuan standar keselamatan.
Hampir semua pekerja pemotong besi di tempat ini sudah akrab dengan mesin las dan bongkahan besi bekas yang panas.
Bertahan sejak sekitar tahun 50-an, warga di Gang Bagong ini hidup dari tumpukan besi bekas.
Bukan sembarang besi, besi-besi dengan aneka ukuran ini didapat dari bongkaran pabrik dan kapal.
Tak tanggung-tanggung, satu bongkaran pabrik nilainya bisa mencapai 1 miliar rupiah.
Sementara satu bongkaran kapal laut bisa bernilai 500 juta rupiah.
Beroperasi di sudut kota urban, pusat penjualan besi bekas ini tepat berada di pusat kota Surabaya.
Pemiliknya pun turun temurun hingga
Lima generasi.
dari keluarga yang kelihatannya mencolok bisa melanjutkan usaha ini mungkin saya yang bisa dipercaya
Saya dari generasi kelima, dari keluarga yang kelihatannya mencolok, bisa melanjutkan usaha ini mungkin saya yang bisa dipercaya.
Ada yang dari potongan kapal, potongan alat berat, terus ada juga yang sisa-sisa dari pabrik.
Rata rata besi bekas ini dijual ke pabrik pengolahan plastik dan karet.
Tak sedikit pula pelanggannya produsen karet rumahan.
Besi yang sudah dipotong sesuai pesanan akan ditimbang dan dijual dengan harga Rp17.500 per kilogram.
Kampung ini disebut juga pasar besi bekas berkelas.
Selain karena bisa melayani berbagai pesanan besi dengan aneka bentuk dan ukuran.
Kualitas besi bekas hasil bongkaran pabrik dan kapal laut ini dinilai memiliki kualitas baik.
Ini kita bubut ulang untuk buat matras atau cetakan untuk produksi rubber karet yang udah ada bentuknya.
Untuk menjaga bahan baku tetap tersedia,
Pengusaha kerap berburu kapal hingga keluar Pulau Jawa, salah satunya Kalimantan. Eka Rima, Didin Iswandi.